2 hari jelang penutupan, Menpora Zainuddin Amali menilai pelaksanaan PON ke-20 di Papua berjalan lancar.
Permasalahan yang terjadi pun masih bisa ditangani dengan baik.
Menpora juga menyoroti semangat atlet yang tetap tinggi dan tetap mampu berprestasi meski harus bertanding di masa pandemi.
Keseluruhan PON ini berjalan dengan lancar.
Ada hal-hal yang muncul tetapi tidak signifikan.
Signifikan itu kalau harus menghentikan, gitu kan, kan tidak ada.
Tetap jalan lancar, biasalah dari PON ke PON selalu ada muncul hal-hal kecil yang seperti itu.
Tagline Torang Bisa benar-benar dibuktikan oleh orang Papua.